Ya, meski terus disebut-sebut akan menjadi calon gubernur DKI Jakarta,
Sampai hari ini, Tri Rismaharini belum juga menerima rekomendasi dari Ketua Umum PDI Perjuangan.
Sementara itu, wanita emas Hasnaeni yang juga kader PDIP.
Ragu jika Risma bisa diterima oleh warga Jakarta.
Sampai Senin pagi kemarin.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini masih menjalankan aktivitasnya.
Dia mengukuhkan 100 orang paskibraka dari seluruh SMA negeri di Surabaya.
Sampai hari ini juga belum ada rekomendasi atau panggilan dari Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri pada Risma untuk menjadi bakal calon gubernur Jakarta.
Meski nama Risma tetap disebut-sebut sebagai calon kuat menjadi bakal calon gubernur Jakarta dari PDI Perjuangan.
Risma mengaku akan memberi kabar jika memang dirinya mendapat rekomendasi itu.
Kalau aku diundangan tak kasih, tak kandani.
Kuat dan wanita panggilan ya. Aku.
Belum ada ya, Bu ya?
Artinya sampai saat ini belum ada Bu ya?
Sementara Hasnaeni Muin.
Bakal calon gubernur DKI yang sedang mengunjungi makam Bung Karno di Blitar.
Melemparkan bola panas dengan menyatakan Risma akan sulit diterima oleh warga Jakarta.
Karena belum pernah belusukan dan menyampaikan program-programnya.
Risma juga dianggap tidak mengenal karakter masyarakat Jakarta.
Kalau di Jakarta.
Masih berandai-andai gitu ya.
Jadi karena belum terbiasa dengan masyarakat Jakarta.
Dia belum pernah blusukan.
Kalau beliau ingin mencalonkan gubernur.
Ya tentu Jawa Timur ya.
Lain halnya dengan Nuning Yuningsih, warga Jakarta.
Jika Risma jadi maju Pilgub Jakarta.
Dia akan mampu mengambil suara dari kalangan perempuan.
Moga-moga kepemimpinan di tangan perempuan yang sekarang ini disebut gender itu.
Terlaksana apa yang dia inginkan.
Tri Risma hari ini sampai sekarang tidak pernah menyetujui wacana maju.
Sebagai bakal calon gubernur Jakarta.
Kebalikannya, Risma berulang kali menolak dan memilih tetap menjabat wali kota Surabaya.
Sampai masa jabatannya berakhir.
Wahyu Pratama, Yosibio Novianto, Surabaya, Blitar.